Selanjutnya beragam tuntutan buruh akan kembali disuarakan pada Hari Buruh tahun ini.
Selain isu upah dan penghidupan layak, buruh juga menuntut pemerintah mencabut peraturan Presiden nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Ya, koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat berbincang dengan Hanif Dhakiri membahas sejumlah tuntutan buruh.
Mei biasa diperingati oleh seluruh pekerja di seluruh dunia sebagai Hari Buruh atau biasa dikenal sebagai May Day.
Dan biasanya seperti di Indonesia, May Day diperingati dengan beragam acara, mulai dari long march dan juga unjuk rasa.
Nah, saat ini saya sedang bersama dengan Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri untuk membahas seluruh isu-isu yang ada di Indonesia mengenai ketenagakerjaan.
Selamat pagi, Pak Hanif.
Nah, Pak Hanif, ini pertama kita kan sedang lagi jalan santai nih, Pak. Ya. Nah,
Salah satu himbauan Bapak adalah May Day ini diperingati dengan Fun Day.
Itu kenapa, Pak?
Intinya adalah kenapa media harus kita
Akan dengan riang gembira, harus menjadi fun day agar teman-teman buruh dalam berjuang itu selalu bisa termotivasi, bisa lebih bersemangat, bisa lebih punya optimisme.
Dan tentu saja juga dari segi strategi dan metode perjuangan itu biar bisa lebih canggih lah kira-kira gitu.
Dari beberapa tuntutan itu kalau kita lihat ada tuntutan-tuntutan yang selalu disuarakan tiap tahun.
Misalnya penghapusan outsourcing, menolak adanya tenaga kerja asing, menolak upah rendah.
Nah, bagaimana kemudian pemerintah
Terutama dari Kementerian Tenaga Kerja ini memastikan bahwa tahun depan, pada Mei tahun depan, tuntutan-tuntutan ini tidak lagi disuarakan, Pak?
Kita justru malah berharap bahwa teman-teman dari serikat pekerja ini benar-benar bisa melihat tantangan perubahan dunia di masa yang akan datang ini.
Nah, kalau kemudian berkutat pada isu-isu yang lama, yang itu bahkan sejak saya mahasiswa, waktu saya ikut demo buruh juga isunya itu juga.
Ini kan berarti nggak ada perubahan nih dari serikat pekerja.
Nah, oleh karena itulah maka menurut saya.
Pendekatannya harus dirubah.
Jadi misalnya kalau biasanya kalau ngomong isu tertentu itu isinya tolak, tolak, tolak, tolak gitu.
Nah, ini harus coba lebih kreatif untuk mencari solusi terobosan dalam menghadapi tantangan perubahan yang begitu cepat.
Nah, ini kan ada satu tuntutan baru nih Pak yang nantinya rencananya akan disuarakan pada tanggal 1 Mei.
Yaitu menolak adanya Perpres nomor 20 tahun 2018 dan juga terutamanya menolak secara spesifik nih Pak.
Kedatangan tenaga kerja asing terutamanya dari Tiongkok sebagai buruh kerja kasar.
Lalu bagaimana tanggapan? Ya.
Itu kan hanya menyederhanakan prosedur perizinannya.
Menyederhanakan birokrasi pelayanan agar tidak berbelit-belit.
Karena kalau berbelit-belit ini akan menghambat investasi.
Ini harus dilihat secara jernih gitu.
Jangan sampai kemudian kita ini salah paham misalnya dengan kehadiran Perpres ini.
Yang justru ini adalah untuk membantu mendorong penciptaan lapangan kerja yang lebih banyak.
Di lapangan ada pelanggaran, nah itu harus dilihat sebagai kasus.
Nah, kalau kasus saya minta agar itu tolong jangan digeneralisasi.
Kalau kasus jangan dibesar-besarkan.
Kalau kasus ya jangan diolah-olah, jangan digoreng-goreng.
Jadi intinya saya ingin katakan bahwa terhadap kasus pelanggaran mengenai penggunaan tenaga kerja asing ini,
Pemerintah tidak diam, pemerintah tidak membiarkan.
Pemerintah terus melakukan penegakan hukum.
Nah, kalau misalnya ada hal-hal yang pemerintah dianggap misalnya belum tahu.
Diinformasikan saja, dilaporkan saja sehingga kita akan tindak.
Nah, garansinya apa nih pada pemerintah untuk memastikan bahwa memang
Lapangan pekerjaan terutamanya untuk buruh kasarnya tidak akan diambil oleh tenaga kerja asing. Kan ini ada.
Beberapa hal yang kemudian dikhawatirkan oleh para buruh di Indonesia ini.
Terkait dengan adanya Perpres ini, Pak.
Ya pasti kan tidak.
Jadi bahwa penciptaan lapangan kerja yang melalui investasi ini.
Ini kan jumlahnya besar.
Jumlahnya besar. Nah, dari jumlah lapangan kerja yang tercipta lewat investasi itu,
Itu kan hanya sebagian kecil saja yang diisi oleh tenaga kerja asing.
Jadi ibaratnya kalau Anda ini investor dari luar negeri,
Datang ke Indonesia, terus kemudian Anda buka lapangan kerja.
Lalu mungkin Anda bawa sebagian kecil orang ke sini.
Sebagian besarnya lapangan kerjanya buat siapa?
Buat rakyat Indonesia.
Terima kasih banyak Pak Hanif untuk waktunya.
Sama-sama kita berdoa, Pak, agar pemerintah dan juga serikat buruh.
Dan juga buruh yang ada di Indonesia ini bisa saling bergandengan tangan.
Untuk mencari solusi yang terbaik agar sila kelima Pancasila ini.
Dapat benar-benar diwujudkan.
Mumtazah Chandraningrat, Tangerang, Banten.
nah gitu dong